Beginilah aksi drama Sri Wahyuliati Ningsih, 42 tahun.
Seorang guru di salah satu sekolah dasar negeri di Kecamatan Ngoro, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur,
Saat lapor polisi karena uang 150 juta rupiah raib usai jadi korban perampokan pada Senin kemarin.
Bahkan korban warga Tulangan Kabupaten Sidoarjo ini nampak syok berat saat mendapat perawatan di Rumah Sakit Dharma Husada.
Namun, saat diselidiki, polisi justru mendapati adanya kejanggalan atas peristiwa tersebut.
Sri Wahyuliati Ningsih diketahui hanya pura-pura sakit dan keterangannya berubah-ubah.
Sementara data bank tak ada transaksi melalui rekeningnya.
Kasat Reskrim Polres Mojokerto mengatakan,
Dari berdasarkan keterangan saksi-saksi.
Termasuk Sri Wahyuliati Ningsih dan Bank.
Pihaknya memastikan jika laporan tersebut palsu.
Setelah kami tanya lebih dalam, yang bersangkutan panik.
Kemudian lemas, akhirnya masuk ke rumah sakit dirawat.
Namun keadaan kami tanya dokter tidak ada apa-apa, tidak ada masalah.
Setelah itu pada malam hari kami tanya kembali peristiwa yang terjadi sebenarnya.
Ternyata yang bersangkutan berbohong.
Usut punya usut, Sri Wahyuliati Ningsih mengaku nekat membuat laporan palsu.
Menjadi korban perampokan dan uang 150 juta rupiah yang diambilnya dari bank.
Raib karena malu dan takut kepada orang tuanya.
Di mana diketahui uang ratusan juta tersebut merupakan uang titipan orang tuanya.
Untuk didepositokan di bank.
Namun uang itu justru habis dipakai mencukupi kebutuhan sehari-hari.
Saya telah melaporkan ke Polsek Ngoro tentang kejadian perampasan.
Uang 150 juta rupiah. Padahal kejadian itu tidak ada.
Jadi laporan saya di Polsek itu palsu, tidak benar.
Meski telah membuat laporan palsu, namun polisi tidak meneruskan proses hukumnya.
Sri Wahyuliati telah mengakui kesalahannya dan bersedia meminta maaf ke polisi dan orang tuanya.
Sutomora Harjo, Mojokerto, Jawa Timur.